Ya. Cerita yang menyenangkan lah daripada.
Relawan semua tetap kita jaga silaturahmi, jaga semangat.
Sampaikan data, fakta, bukti, kebenaran-kebenaran terkait dengan pemilu.
Kalau ini jelang pengumuman gimana Mas Ganjar sama Pak Mahfud?
Kita udah siap, kita udah nyiapin banyak hal ya.
Tim hukum kita juga sudah siap, maka kita akan ikuti proses.
Insya Allah semua teman-teman sudah menyiapkan dengan baik.
Pak, sengketa di MK nanti pokok gugatannya apa sih, Pak, yang akan dituntutkan?
Ya. Mas, nanti berarti Momen akan mantau di mana, Mas? Kenapa? Mas Ainus.
Kenapa? Setelah KPU mengeluarkan hasil rekapitulasi akan konfers atau besok?
11.30. 11.30. Ya. Pak Mahfud, ini terkait dengan tadi soal saksi-saksi. Tadi sebelumnya Pak Teguh juga sudah sempat bilang bahwa saksi sudah disiapkan, tapi ada kekecewaan.
Karena ada saksi yang takut. Nah, biasanya kan Pak Mahfud ini berani bicara.
Yang takut tuh kenapa nih, Pak Mahfud?
Besok kan dikemukakan di sidang itu, bukan di sini.
Berarti aman ya, maksudnya sudah siap semua untuk dibawa ke.
Kan yang nangan itu Pak Todung dan kawan-kawan.
Berarti Mas Ganjar dan Pak Mahfud juga akan ikut ke MK untuk melaporkan langsung? Insya Allah. Insya Allah ikut. Ya, sesuai.
Yang tahu prosedurnya kan Pak Mahfud paling tidak punya pengalaman di sana.
Semua ada awalnya, semua ada akhirnya.
Maka kita akan sudah mengawali dan kita akan mengakhiri dari timing dan waktu-waktu yang sudah diberikan oleh undang-undang.